Ya, seorang murid Madrasah Ibtidaiyah di Sukoharjo, Jawa Tengah membakar tirai jendela kelasnya.
Karena kesal sering diejek teman-temannya.
Pihak sekolah sempat melaporkan perbuatannya ke polisi, tapi kemudian mencabut laporan itu.
Selasa 24 Mei, keluarga VK, siswi Madrasah Ibtidaiyah, tiba di Polres Sukoharjo, Jawa Tengah.
Mereka datang untuk membicarakan penyelesaian kasus pembakaran yang dilakukan anak mereka.
Sekolah memutuskan untuk menyelesaikan kasus tersebut secara kekeluargaan.
Dan mencabut laporan ke Polres Sukoharjo.
Sebelumnya terjadi kebakaran di salah satu ruang kelas di sekolah pada Senin 23 Mei.
VK membakar tirai di ruang kelas itu lantaran sakit hati, sering diejek teman-temannya di sekolah.